Sikap politik Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan menghadapi jalannya pemerintahan Presiden dan Wakil Presiden terpilih.
Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka sejatinya dinantikan banyak pihak.
Namun, sikap politik yang disebut-sebut akan dimunculkan dalam gelaran Rakernas kelima PDI Perjuangan.
Akhir pekan lalu nyatanya masih terpendam.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri pun menyadari sikap partainya ini sangat dinanti.
Namun, menurutnya hal itu membutuhkan hitung-hitungan politik sambil berkelakar.
Megawati mengatakan, "Gue mainin dulu dong."
Sikap politik partai berada di dalam atau di luar pemerintahan, gitu kan.
Lah iya, lo enak ae. Kalau menit ini saya ngomong.
Kan harus dihitung secara politik, no.
Merespon pidato Megawati pada penutupan Rakernas kelima PDIP, Partai Gerindra menganggap
Partai berlambang banteng moncong putih itu akan memainkan perannya.
Sesuai dengan kebijakan pemerintah yang perlu dikritik atau didukung.
Pidato Ibu Megawati, kami justru melihat bahwa yang beliau sampaikan dalam konstitusi kita tidak dikenal yang namanya oposisi.
Tapi di dalam atau di luar pemerintahan, dan sampai saat ini sepertinya belum diputuskan bahwa mereka akan di dalam atau di dalam pemerintahan.
Perlu digarisbawahi, dua posisi tersebut adalah posisi yang dipandang.
Ya. Jadi kalau ada kebijakan pemerintah yang baik.
Terlepas mereka di dalam atau di luar pemerintahan.
Mereka yang saya dengar akan support.
Dan kalau ada kebijakan pemerintah yang kurang baik,
Mereka akan kritik, akan kasih masukan secara elegan.
Itu informasi yang kami dapatkan.
Di sisi lain, analis politik memprediksi sikap tegas PDIP terhadap pemerintahan baru.
Lewat ketua umumnya Megawati Soekarno Putri akan muncul sebelum pembentukan kabinet Prabowo Gibran.
Kemungkinan menjelang pelantikan Presiden Jokowi atau sorry, menjelang pelantikan Presiden Prabowo.
Atau setelah pelantikan dalam waktu yang tidak terlalu lama dari itu. Itu menurut saya.
Yang jelas mungkin sebelum pembentukan kabinet.
Kenapa ada clue dari Bu Mega itu kan minimal ada dua tadi.
Yang kedua, clue-nya adalah bahwa ada hitung hitungan politik gitu ya.
Belum bersikapnya PDI Perjuangan membuat peluang Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Untuk merangkul partai pemenang pemilu legislatif 2024 ini tetap terbuka.